Setelah absen selama pandemi COVID-19, Car Free Day kembali diberlakukan di ibu kota namun terbatas.
Ruas Jalan Jenderal Sudirman MH Thamrin menjadi salah satu lokasinya.
Setiap warga yang berkunjung wajib memindai QR code yang terkoneksi dengan aplikasi Peduli Lindungi di setiap pintu masuk.
Hanya warga yang telah menerima vaksinasi COVID-19 minimal dua dosis yang diizinkan beraktivitas di lokasi Car Free Day.
Senang sekali. Jadi kita bebas ya, udah ada arahan dari Bapak Presiden untuk tidak memakai masker di tempat terbuka gitu ya.
Jadi kita lebih leluasa bergerak gitu ya. Tapi tetap ya prokes tetap harus dijaga gitu ya.
Karena buat kesehatan diri kita juga dan lingkungan kita.
Lebih nyaman pastinya, jadi kan kita nafasnya jadi lebih leluasa ya gitu.
Sekitar 1.500 petugas gabungan.
Dari kepolisian, Satpol PP, dan Dinas Perhubungan DKI Jakarta disiagakan di ruas jalan ini.
Rekayasa lalu lintas diberlakukan agar mobilitas kendaraan tidak terganggu.
Untuk hari ini kami akan lakukan evaluasi pelaksanaannya untuk menentukan apakah minggu depan dilanjutkan atau ada perluasan.
Dalam artian tidak lagi terbatas seperti hari ini, tapi ada penambahan-penambahan partisipan dan pedagang kaki lima misalnya.
Bila terjadi lonjakan kasus positif COVID-19 di ibu kota,
Tidak menutup kemungkinan Car Free Day akan kembali ditiadakan.
Tidak hanya di Jakarta, Car Free Day atau CFD juga kembali digelar di kota Surabaya.
Satu di antara lokasi CFD Surabaya adalah Jalan Darmo.
Dibuka selama 3 jam mulai pukul 6 hingga 9, ribuan warga Surabaya memenuhi jalan sepanjang 1 km tersebut.
Tidak seperti saat uji coba CFD sebelumnya, kali ini Pemkot Surabaya tidak membatasi jumlah pengunjung.
Tidak terlihat juga kewajiban scan Peduli Lindungi pada warga yang datang.
Meski belum ada aturan lepas masker di Surabaya, mayoritas pengunjung datang tanpa masker.
Ini nggak pakai masker sekarang?
Kan udah bebas katanya ya.
Bebas ya.
Tapi bawa sih sebenarnya.
Tapi dari rumah pakai masker?
Kita hati-hati saja, yang mau pakai silakan, yang tidak pakai juga silakan.
Karena masih banyak teman saya lihat pilek.
Tapi Bapak lebih setuju pakai masker ya?
Lebih setuju pakai masker untuk menjaga kemungkinan-kemungkinan.
Selain ramai dengan warga yang akan berolahraga, CFD Surabaya juga diramaikan dengan berkumpulnya sejumlah komunitas hingga diselenggarakannya festival budaya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.